Udah, makan dah.
Lagi puasa enak-enakan makannya.
Saya sebagai polisi Ramadan mesti bertindak.
Bismillahirrahmanirrahim. Kena.
Kena, kena, kena.
Cepi. Woi. Pagi.
Kalian bertiga harus mengawasi seluruh kawasan Gang Dangdut.
Terutama warung nasi dan warung-warung makanan.
Apabila menemukan warga yang tidak puasa dan makan di warung.
Tangkap dan serahkan sama engkau.
Waduh, enak banget Bang ya.
Pok, buruan ngapa?
Dah, nyampe juga pesanan gua ya.
Waduh, kaki siapa tuh ya?
Siang-siang bolong gini ada di warung nasi.
Wah, kagak gue bisa biarin nih.
Wah, akhirnya makan.
Wah, kena lu ya.
Ketahuan lu pan ya, kagak puasa lu ya.
Gue datang ke sini cuma ngaso.
Ya, bukannya puasa lu pade.
Ya elah, emang lu siapa sih?
Nih, gue ditugasi sama Engkong Haji sebagai polisi Ramadan.
Udah sekarang lu pada ikut aye.
Nih aye mergokin tiga warga gang dangdut lagi pada makan di warung.
Nih, termasuk celepuk atuh nih.
Gak tau malu lu.
Anak kecil aja pada mampu puasa.
Lu udah bangkotan.
Kong Haji sembarangan nih kalau ngomong nih.
Masih puasa, kok ngaji.
Iya, tadi belum sempet makan, udah ketangkrep.
Wah, kalau kagak percaya nih.
Nih, cium nih. Hah, tuh.
Bau banget tuh.
Periksa, periksa. Periksa.
Nah, ini nih biang keroknya nih.
Biang kerok, biang keringet kali.
Aman sih aman.
Cuma tuh mulut lo bawa comberan cubluk.
Enak aja mulut tuh bokoreng.
Dengerin nih warga Gang Dangdut.
Gua ini kan sesepuh agama di Gang Dangdut.
Ah, bego lu pada.
Dengerin. Asaumu pawali.
Saum itu buat Allah, bukan buat lo.
Hadiahnya langsung dari Allah.
Ampun dah, galak banget.
Nah, ya.
Ya, tangan nggak ada bengkak.
Buka puasa di sini.
Lah, lu sendiri bawa apaan tuh?
Iya.
Udah makan.
Setan lu. Eh.
fucking ada terserah
Gino. Ngapain lo minik-minik? Hah? Ini Kong Haji, latihan militer. Itu bulan puasa. Nggak ada itu, nggak ada.
Itu nggak ada itu. Barangan bulan puasa latihan militer lu. Apaan? Hah? Ini makanan buat ayam saya.
Amat buat ayam kerupuk, rendang, teh manis. Kong Haji, ayam saya sekilik makannya yang
Rada dalit, dia kudu makanan yang bergizi. Saya aja kagak. Bohong aja lu. Au, ah. Sekarang gini deh ya.
Kau ambil. Teh manis gua ambil. Waduh. Sama rendang. Wow. Nasinya lu kasih sama ayam. Ya.
Ngomel dan lauknya jadi comot. Di sini nih kayaknya aman. Kalau gitu, waktunya jebolin puasa.
Wow, kamu ketahuan kagak puasa bulan Ramadan.
Ah, lu. Ngomong aja lu. Ah, hehe, hehe. Gue semalam nggak sahur, kesiangan, tau gak, Pan? Tapi nggak apa-apa, tenang aja Pak Grino ya.
Kalau gitu kita sama. Waduh, waduh, waduh. Lagu lu satu pabrik juga begitu. Ya enggak, ya enggak, ya enggak. Sekarang zaman susah. Iya. Warung aja.
Ketahuan lu ya, pada kagak puasa lu ya. Gua bawa ke Haji Sobar. Cepi, Cepi, Cepi. Waduh, waduh, jangan Cepi. Ntar babi persen nih. Tolong, tolong. Jangan diginiin.
Kudunya malu lu. Datangnya bulan puasa itu banyak ibadah kita, malah lu kagak puasa, bader banget.
Dengerin kok. Allah membagi 3 waktu dalam bulan puasa.
10 hari pertama namanya Rahmatan.
Kita akan dikasih rahmat sama Allah.
10 hari kedua Allah menurunkan maghfiratan.
Magfiratan itu kita diampuni dosa-dosa kita.
10 hari ketiga itqom minan nar.
Artinya kita diharamkan oleh Allah masuk neraka.
Wajib masuk surga.
Bukan kenyang perut, kenyang diceramain.
Ya udah apa kok ngaji ceramahnya.
Malah makin lemes nih kita.
Mendingan nih dua orang masukin pesantren kilat aja biar sadar.
Bocah aja segala masuk pesantren kilat.
Gak ada cara lain apa?
Urusan pesantren kilat belakangan.
Sekarang bukra dulu nih. Udah ajan lo.
Nyonya.
Udah, habis buka puasa.
Culik tuh anak.
Sekarang lu udah banyak berubah lu.
Pakaian lu tuh begitu tuh mestinya.
Anak gue, Be.
Serigala berbulu beton.
Gua kagak rugi Be beliin begitu doang.
Mau makan, lapar.
Ya ampun, ini ada apa sih ribut-ribut?
Ada apa sih, Kong?
Waktu engkong ceramah.